Sementara itu, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meninjau ke beberapa titik lokasi banjir di Kecamatan Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung pada Sabtu siang.
Di sela-sela tinjauannya, Ridwan Kamil sempat beradu argumen dengan seorang warga yang bertanya mengenai solusi banjir yang selalu terjadi.
Menggunakan perahu karet Sabtu siang, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meninjau sejumlah titik lokasi yang terkepung banjir di Kecamatan Dayeuhkolot.
Pria yang akrab disapa Emil ini bertegur sapa dan bersuah foto dengan sejumlah warga yang terkena dampak banjir di Kampung Bojong Asih, Desa Dayeuhkolot.
Selain meninjau permukiman yang terendam banjir, Emil juga mengecek posko pengungsian yang berada tepat di belakang kantor Desa Dayeuhkolot.
Di sini Emil menampung aspirasi keinginan dan kebutuhan para pengungsi agar segera diberikan bantuan secepatnya.
Emil juga memberikan bantuan kepada perwakilan warga yang mengungsi.
Namun di sela-sela kunjungannya usai melakukan tinjauan di posko pengungsian.
Emil sempat beradu argumen dengan seorang warga yang bertanya mengenai solusi banjir yang sudah 2 bulan tak kunjung surut.
Menurut Emil, Pemprov Jawa Barat sudah mempersiapkan anggaran sebesar 600 miliar rupiah untuk penyelesaian banjir yang kerap terjadi di Kabupaten Bandung ini.
Salah satunya adalah pembangunan terowongan air di Curug Jompong, Kecamatan Marga Asih, yang nantinya bisa mempercepat arus air Sungai Citarum.
Selain itu, pihaknya juga akan menambah kolam retensi agar bisa membantu mengontrol debit air.
Saya datang ke sini untuk memberikan bantuan dan simpati kepada warga terkait banjir Citarum.
Upaya-upaya pengurangan banjir kan sedang berlangsung, hanya proses konstruksinya kan belum selesai.
Salah satu yang paling besar kan terowongan di ujung ya, di Cijompong.
Kalau itu selesai, jika ada kenaikan air, itu pengalirannya jauh lebih cepat.
Banjir yang melanda tiga kecamatan di Kabupaten Bandung yakni Dayeuhkolot, Bale Endah, dan Bojong Soang.
Sudah berangsur surut pada Sabtu siang ini.
Banjir akibat luapan air Sungai Citarum ini sudah terjadi sejak 3 hari, sejak Kamis dini hari.
Menyusul hujan dengan intensitas tinggi yang terjadi di hampir seluruh wilayah Bandung Raya.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.